Lakukan tugasnya dengan baik. Bagus, bagus sekali. Kalau begitu, aku sekarang tinggal ke dalam istana pura-pura bersedih atas kehilangannya Raden Walangsungsang.
Putraku Walangsungsang, di mana dia ya Allah? Di mana putraku Walangsungsang?
Kakanda, Kakanda bagaimana ini?
Di mana putra kita Walang Sungsang sekarang? Kenapa dia belum juga kembali?
Tenanglah, Dinda. Semoga tidak terjadi apa-apa dengan putra kita.
Mungkin Walang Sungsang hanya bermain sedikit jauh ke perkampungan bersama Paman Munding Bulau.
Para prajurit sudah menyisir dekat perkampungan kota raja. Tapi tetap mereka tidak bisa menemukan putra kita Walang Sungsang.
Kakanda, Dinda sangat takut.
Ada yang akan mencelakai dia, akan ada yang melukai dia, Kakanda.
Hamba menghadap Gusti Prabu, hamba menghadap Gusti.
tapi dia sudah berdua yang lelaki

sampai jumpa lagi

Ratu, hamba patut dihukum. Hamba tidak bisa melindungi Raden Walangsungsang.
Apa yang terjadi? Raden Walang Sungsang diculik Gusti Prabu.
Astagfirullahaladzim. Putraku. Putraku diculik.
Diculik? Apa yang kau lakukan?
Kau benar-benar bodoh.
Di mana tanggung jawabmu sebagai pengasuh?

Paman Maung Bodas.
Aku harus menolongnya.
Dua atau tiga jurus ke depannya.
Ia akan jatuh.
Maka aku akan memiliki masalah.
Ia akan melaporkannya.
Dan itu semua.
Akan menggagalkan rencanaku.
Di kandang wesi.
Ya, aku harus menyamar.
Dan menyelesaikan masalah ini.
Dan lancarkanlah hamba.
Untuk penyamaran ini.
Tapi dia sudah menguasai banyak jurus.
Kau benar-benar merepotkan.
Dia kurang ajar.
Akan kuhajar kau.
Udah kurang ajar.
Dari tadi kau ngomel-ngomel terus.
Diam kau anak kecil.
Dasar bocah kurang ajar.
Kau benar-benar merepotkan.
Sudah, jangan banyak bicara.
Kita singkirkan bocah ini.
Kakanda, bagaimana ini Kakanda putra kita?
Dinda jangan panik.
Kanda akan mengurus masalah ini.
Siapa yang telah
berendahkan kakanda kita
Putraku.
Pelakunya ada dua orang, Gusti Prabu.
Tapi hamba tidak mengenal mereka.
Hamba sudah mengejar mereka.
Tapi mereka berhasil lolos.
Tapi hamba mendapatkan.
Barang dari mereka.
apakah mereka berhasil menjual barang dari istana
Uang milik istana Pajajaran.
Apakah para penculik itu?
Memiliki hubungan dengan orang dalam istana.
Kenapa uang kepeng itu bisa jatuh ke tangannya?
Raden Abikara sudah berubah.
Masih teringat jelas.
Saat dia membantai keluargaku dulu.
Aku yakin Raden Abikara tidak berubah.
Raden Abikara tetaplah Raden Abikara.
Jika ia berubah.
Itu pasti hanya siasat kotornya saja.
Agar mendapatkan lencana raja.
Ia benar telah berubah.
Seperti yang dijelaskan Bibi Ratu.
Pasti akan senang dan bahagia.
Mendapatkan potongan kepala.
Untuk apa dia menyelamatkanku?
Harusnya dia senang.
Melihatku mati terpenggal oleh pedang.
Diam, anak kecil.
Kau lihat dasar jurang itu, hah?
Bocah kurang ajar.
Kau akan segera mati.
Kau akan segera menyerah.
Dahayu mau menggunakan jurus penghancur roh.
Aku tidak bisa menggerakkan sebelah kakiku.
Kau tampak pasrah sekali untuk mati.

terima kasih pak
itu tahu kific kan